Setiap hari selama 24 jam di masa pandemi, petugas krematorium di bawah naungan Dinas
Kebersihan dan Ruang Terbuka Hijau Surabaya mengkremasi jenazah dengan protokol kesehatan.
Di tempat pemakaman umum Keputih, Surabaya. Seluruh petugas penjemput jenazah wajib menggunakan alat.
Pelindung diri lengkap sekali pakai. Jenazah yang tiba dari rumah sakit ke krematorium.
Keputih adalah jenazah yang meninggal dunia dengan protokol kesehatan COVID-19 dalam rentang.
Waktu 4 jam dan membutuhkan waktu kremasi lebih dari 1 jam sampai benar-benar menjadi abu.
Selama pandemi, pihak krematorium menghilangkan fasilitas ibadah kremasi.
Untuk menghindari kerumunan. Saat pandemi, petugas krematorium pernah mendapat 12 jenazah per hari.
Padahal, krematorium TPU Keputih hanya memiliki 3 burner.
Atau tungku pembakaran. Per 1 Februari, total jenazah yang dikremasi ada
Jenazah satu paling 20 menit langsung kita bongkar.
Itu pun panas, Mbak. Panas sekali, nggak keukur panas.
Soalnya kan besi yang di dalam itu masih murup, masih menganga.
Akibat terlalu banyak jenazah yang dikremasi.
Tungku pembakaran kremasi sempat rusak, bahkan roboh.
Namun per minggu ini, petugas hanya menerima 3 jenazah per hari.
Sesuai jumlah tungku pembakaran yang dimiliki TPU Krematorium Keputih.
Kemarin awal-awal COVID itu banyak yang kita terima.
Karena banyaknya yang kena COVID.
Sehari bisa 7, padahal kita punya tungku 3.
Jadi setelah kremasi satu, datang lagi satu lagi.
Terpaksa kita buka yang kremasi awal tadi.
Lama-kelamaan tungku.
Kita yang runtuh karena dinginnya terpaksa.
Kalau aturan pakainya itu sehari.
Satu tungku sehari harus kremasi satu aja.
Jika ada jenazah berlebih,
Pihak krematorium akan mengarahkan ke krematorium di daerah Lawang.
Kediri, dan Juanda Sidoarjo. Odi Cornelia, Heru Dwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.